Sama Iwan. Saya sudah terlanjur bilang sama penjaga masjid.
Nanti malam saya mau nginep di masjid lagi.
Kang Cecep pesen jangan sampai Kang Gobang nginep di masjid lagi.
Nanti kalau kamu udah pulang, saya pulang ke rumah kamu.
kang gobang tidak mau tidur di rumah didu
Didu. Gak enak, Bun. Saya belum kenal Didu.
Mudah-mudahan situasi cepat aman lagi.
Saya bisa pulang, terus Kang Gobang bisa nginep di rumah saya lagi.
Kemarin saya sudah bilang.
Kalau kerja jangan sambil teleponan.
Nanti dimarahin bos.
p admiration dan kepuasan
Kamu ngelihat saya berubah nggak?
Jadi tambah beringas gak?
Enggak, biasa aja.
Syukur kalau gitu.
Saya takut berubah kepribadian.
Jadi tambah beringas.
Yat, kita mau diserang.
Kenapa yang muda aja yang ngejar?
Kang Murad masih kuat lari?
Kalau saya mah sebetulnya.
Masih bisa lari.
Saya sama Jack lurus.
Kamu sama ini ke kanan.
Saya mau lihat-lihat kamarnya dulu.
Kamu cerdas juga.
Pura-pura nyari tempat kos.
Itu motor dia bukan?
Wah.
Yes.
Aku.
Ah!
Aku.
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
Aku.
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
aku mau lihat
Kita.
aku mau lihat
Teh dulu.

Kalau punya sarung kan bisa sekalian buat selimut.
Kalau Kang Gobang mau, saya punya sarung ada tiga.
Nanti yang satu buat Kang Gobang.
Gak usah, terima kasih.
Yaudah, saya nggak maksa.
Silakan diminum tehnya.
Kang Gobang sebenarnya orang mana?
Saya dulu lama di Bandung.
Sempat pulang kampung ke Sukabumi.
Sekarang balik lagi di Bandung.
Di Bandung nggak punya tempat tinggal?
Maaf, saya ada telepon.
Kang Gobang tidur di masjid lagi?
Nanti sore saya pulang ke rumah.
Keadaannya sudah memungkinkan?
Belum aman, tapi nggak apa-apa.
Kang Gobang nanti pulang ke rumah saya aja.
Jangan tidur di masjid lagi.
Ya udah, gitu aja, Kang.
Dia pergi keluar kota.
Nanti sore dia rencananya sudah pulang.
Sekali lagi terima kasih tehnya.
Saya permisi dulu berangkat kerja.
Terus dalemannya nggak ganti?
Cuman kerasa nggak enak aja.
Nanti sore saya pulang ke rumah.
Memangnya sudah aman?
Yang nyari saya pasti nyangka saya sudah kabur.
Kalau ternyata mereka datang lagi?
Nanti saya keluarin jurus burung bangau berkaki tunggal.
buat temen ngopi a